Beli alat musik.
Studio musik dah, biar kita bisa bikin.

Bikin kaset. Biar semua orang tuh tahu kalau Aye juga bisa masuk.
Biar kagak jadi dangdutnya.
Dangdut keliling lagi gitu, Bang. Abang kangen banget. Sama, Bang. Situ juga kangen banget.
Malam ini. Tadinya Siti mau bunuh.
Diri, Bang. Nih yang kayak begini nih yang abang suka nih. Kayak gimana? Bisa usap begini rambutnya. Iya, tenang aja.
Dikala kita.
Duduk di tepi.
Pantai.
Di, Mas Raditya datang nggak?
Nggak datang, Mbak.
Itu bener kan dia nggak ada. Ayo kita minum yuk.
Aduh, aduh, apa sih enggak? Udahlah.
Ntar kalau suamiku pulang gimana? Aku harus buru-buru pulang.
Dia itu Radico palsu.
Hah? Terserah deh, mau palsu mau asli, yang penting aku ngerasa dia adalah suamiku.
Jadi kamu udah gak mau temenin saya lagi?
Apa kamu sudah lupa kejadian malam itu?
Kamu gak mau kan suami kamu tahu kita pernah tidur bareng?
Pokoknya kamu harus temenin saya malam ini.
Karena kamu pacar saya dan kamu harus ingat itu.
Janji ya, Bang.
Janji demi apa aja abang mau.
Kalau abang udah punya duit banyak, kita nikah.
Lagian juga abang pengen beli alat musik yang lebih canggih.
Terus abang buka studio musik dah, biar kita bisa bikin album dangdut.
Bener ya, Bang ya?
Ayah juga pengen banget, Bang, bikin kaset.
Biar semua orang tuh tahu kalau Ayu juga bisa masuk dapur rekaman.
Ya biar kagak jadi dangdut, nyanyi dangdut keliling lagi gitu, Bang.
Maunya sih kagak lama.
Cinta itu kudu sabar.
Tikus lewat, Bang. Tidur dia.
Semoga suamiku tidak tahu kalau aku sudah mabuk.
Tenang aja, Wan.
Kalau ane bisa lawan ente, itu berarti ane bisa kerja sama sama ente. Ha?
Kalau ente sampai menang, kita kerja sama.
Ente belum beruntung.
Ada pengusaha garmen mau ketemu Bapak.
Wah, si bujang temannya Naga Bonar.
Bujang temennya Naga Bonar kan sudah mati.
Suruh masuk, suruh masuk.
Sudah tahu peraturannya kan?
Siap, Pak Radi.
Siap. Kalau
anda kalah silahkan keluar
Duluan.
Ya, ini saja.
Skakmat.
ayo jemput tahu tahu harusnya
Wow. My God.
tapi jerman teman teman
Jangan kurang ajar.

Eh, jangan.
Kok jadi seenaknya gitu sih?
Kamu tahu nggak?
Aku ini punya suami.
Kalau sampai aku cerai gara-gara kamu gimana?
Oh, itu lebih bagus lagi.
Saya bisa lebih cepat menikahi kamu.
Bang, mau ngapain kemari, Bang?
Gua kagak tahan, Mat. Gua pengen banget goyang.
Tapi kan hidup lu udah enak di sono di belakang meja.
Bang, kayaknya lu mesti cabut nih dari sini.
Nih, kribo-kribo ini lagi motoin lu.
Mana gua tahu.
Wah, gawat ini. Udah, gue cabut deh.
Abang pergi dulu ya.
Bukannya aku nggak sopan sama tamu.
Aku gak mau cari masalah.
Tadi mikirnya yang aneh-aneh lagi.
Pop, suami kamu sudah mati.
Suamiku masih hidup.
Yang di sini itu adalah suamiku.
Please, jangan bikin aku susah dong, Kak.
Aku mencintai kamu dan aku pingin nikah sama kamu.
Kamu ngerti dong.
Nah, ini kesempatan gue buat pura-pura marah nih.
Nggak usah, nggak usah.
Senang, puas, gara-gara kamu.
Aku sudah bilang kan, kalau kamu cerai sama dia,
Aku mesti ngejelasin sesuatu sama kamu.
Ini salah paham, Mas.
Ternyata ini yang kamu lakukan selama aku nggak ada di rumah.
Aku gak melakukan apa-apa.
Kamu pikir aku percaya dengan mulut manismu itu?
Aku lihat sendiri bibir kamu mau dicium sama laki-laki itu.
Terus kamu bilang gak ada apa-apa.
Rumah ini sudah penuh dengan zina.
Ya, dia malah nangis.
Padahal gue kan cuma acting doang.
Kok tega banget sih Mas ngomong begitu sama aku?